Akomodasi bagi jemaah haji Indonesia di Arab Saudi menjadi sorotan.
Sejumlah kalangan menilai sebaiknya pemerintah fokus.
Menginvestasikan dana haji ke hal-hal yang lebih substansial bagi jemaah haji Indonesia.
Akomodasi menjadi sangat penting bagi jamaah haji Indonesia.
Yang akan menunaikan rukun Islam yang kelima di Tanah Suci.
Dibutuhkan pelayanan yang dapat memberikan rasa nyaman bagi setiap jemaah haji.
Agar dapat menjalankan ibadah secara khusyuk.
Akan tetapi kenyataannya akomodasi seperti pemondokan dan transportasi yang baik.
Masih sulit diperoleh jemaah haji asal Indonesia.
Anggota Komisi 8 DPR RI, Khotibul Umam mengungkapkan,
Pentingnya Indonesia membangun pemondokan sendiri dan membeli mobil-mobil untuk transportasi.
Kita tidak punya tempat penginapan sendiri dibanding dengan Malaysia.
Kita selalu sewa.
Itu kan ongkosnya jauh lebih mahal dan selalu setiap tahun naik.
Maka investasi yang paling real hari ini adalah satu untuk tempat penginapan jamaah.
Baik Madinah maupun Mekah.
Itu bisa dipakai saat musim haji, juga di luar musim haji oleh para jamaah umroh Indonesia.
Yang kedua, investasikan atau kerjasamakan dengan Kementerian Darat di Arab Saudi.
Sehingga terjamin, karena kita transportasi darat itu sangat penting.
Karena ada transportasi Mekah, Medina, Madinah Mekah, Mekah Jeddah, Jeddah Mekah.
Itu membutuhkan mobil-mobil yang baik, yang dijamin satu AC-nya jalan dan mobil-mobil baru.
Kalaupun di luar musim bisa dipakai oleh jemaah umroh.
Nah, itu investasi di situ udah nggak mungkin rugi.
Senada dengan Umam, aktivis NU Zuhairi Misrawi menyatakan investasi terhadap akomodasi jemaah haji Indonesia di Arab Saudi.
Harus mendapat prioritas.
Harus ada prioritas.
Prioritasnya adalah untuk infrastruktur-infrastruktur yang terkait langsung dengan jamaah haji.
Pemondokan, bisa juga rumah sakit.
Rumah sakit, itu kan sangat menguntungkan.
Lalu kemudian juga bisa transportasi, kualitas pemondokan ya, yang masih jauh dari jamaah.
Lalu kemudian makanan.
Masyarakat haji yang diwakili oleh Ketua Rabit Haji Indonesia.
Ade Marfudin juga menekankan pentingnya pembangunan pemondokan.
Yang dapat memangkas biaya haji dalam jumlah yang signifikan.
Tiap tahun kita selalu dipermainkan dengan pemondokan.
Pemondokan itu mesti ada panitia sendiri yang dibentuk oleh pemerintah.
Dan mencari rumah di sana tiap tahun.
Artinya dengan short kontrak.
Ini kan juga naif.
Dengan negara besar, jumlah haji terbesar di dunia.
Tapi untuk pemodokan bisa dipermainkan oleh negara lain, oleh Arab Saudi khususnya.
Ini kan harus ada G2G.
Salah satunya adalah kita ingin.
Lewat BPKH ini adalah
Investasinya adalah kepada khusus investor yang berhadapan.
Yang berdekatan dengan jamaah haji.
Salah satu yang dibutuhkan adalah pemondokan supaya tidak tahun kita tidak short.
Tapi long sistem kontrak kalau harus sewa.
Tapi kalau mau bangun, kita bangun di sono. Saya kira.
Masa sekelas negara kita yang begitu besar jumlah jamaahnya,
Kalah dengan negara yang hanya 25 ribu, 30 ribu.
Bahkan hanya 10.000.
Brunei bisa dikasih kesempatan 90.
sembilan puluh sembilan tahun membangun di sana building
Ini kan luar biasa.
Diharapkan kehadiran BPKH dapat membereskan persoalan akomodasi.
Yang dihadapi jemaah haji Indonesia.
Diego Mandela Basro, Jakarta.